Saudara, polisi kembali melakukan gelar perkara lanjutan kasus penganiayaan Taruna STIP Putu Satria Ananta Rustika yang tewas dianiaya senior pada Jumat lalu.
Hingga kini, polisi masih mendalami kasus ini dengan memintai keterangan sejumlah saksi.
Untuk mencocokkan keterangan mereka dengan alat bukti CCTV dan bukti lainnya.
Polisi melakukan serangkaian penyelidikan terkait kasus tewasnya Taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran atau STIP Jakarta, Putu Satria Ananta Rustika.
Polisi belum merinci tujuan gelar perkara lanjutan yang dilakukan hari ini.
Apakah untuk menetapkan tersangka baru atau bukan?
Kapolres Metro Jakarta Utara Kombes Gideon Aris Setiawan menegaskan polisi masih mendalami kasus berdasarkan alat bukti yang ada.
Kami sedang melakukan finalisasi ya dari sinkronisasi alat bukti tadi dengan gelar perkara. Ya.
Kita juga melibatkan ahli yang lain, lalu minta pendampingan atau asistensi dari pembina fungsi dalam hal ini.
Polda Metro Jaya, Direktorat Reserse Kriminal Umum.
Hingga saat ini polisi telah melakukan serangkaian penyelidikan.
Polisi juga telah memeriksa 36 saksi.
Dalam kasus tewasnya taruna STIP oleh seniornya.
Polisi menyebut tidak menutup kemungkinan adanya tersangka baru dalam kasus yang menyebabkan Putu Satria Ananta Rustika meninggal dunia.